Kita kembali ke Bandung, Jawa Barat untuk menyaksikan peluncuran vaksin COVID-19.
Buatan dalam negeri Indovac yang dikeluarkan PT Bio Farma. Luar biasa.
Dan mulai hari ini kita bisa memproduksi vaksin COVID sendiri.
Dengan kapasitas di tahun ini nanti kurang lebih 20 juta.
Tadi Pak Dirut menyampaikan, tahun depan bisa 40 juta.
Dan kalau memang pasar masih memerlukan, bisa sampai ke 120 juta dosis vaksin.
Inilah saya kira sebuah kerja keras SDM SDM muda kita.
Dalam menggarap sebuah vaksin.

Dari hulu sampai hilir, ini memakan waktu Indovac dari awal sampai sekarang.
1,5 tahun juga diam.
Nggak pernah bersuara, tahu-tahu jadi Indovac.
Jadi Pak Menteri BUMN, Pak Menteri Kesehatan.
Dorong terus.
Sehingga nanti akan betul-betul menghasilkan sebuah revenue yang semakin besar bagi negara.
Dan kita memiliki kemandirian berdikari betul di dalam urusan vaksin.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada pagi hari ini,
Saya luncurkan vaksin Indovac.
Produksi PT Bio Farma, Bandung.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya, mohon berkenan mendampingi Bapak Presiden.
Kami undang ke atas panggung kepada para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Gubernur Jawa Barat.
Dan Direktur Utama Bio Farma.
Untuk melakukan penekanan tombol sebagai tanda peluncuran vaksin Indovac.
Indonesia. Hadirin yang kami hormati, sebagai ungkapan syukur atas kelancaran acara kita pada pagi hari ini,
Yang akan dipimpin oleh Bapak Muhammad Ali Abdul Latif.
Yaitu tadi peluncuran vaksin COVID-19 Indovac yang telah dibuka langsung resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Di mana dosis yang dirilis tahap perdana yaitu sebesar 20 juta dosis vaksin Indovac yang kemudian nanti akan terus berkembang.
Karena selain dari sektor kesehatan yang akan maju juga diharapkan akan menyerap juga tenaga kerja dan beberapa sektor lainnya.
Termasuk bahan baku lokal dan riset pengembangan anak-anak bangsa.
Kemudian juga tadi kita saksikan bersama Presiden Joko Widodo bersama beberapa jajaran Menteri Kabinet.
Yaitu ada Menteri Kesehatan yang juga turut mendampingi Menteri BUMN dan juga Menko Luhut Binsar Panjaitan.
Yang didampingi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.